Laporan dari warga tentang dana mereka yang belum cair.
Dan saya juga sudah memeriksa.
Karena itu Bapak kami tahan.
Harta beserta rumah akan.

Bulan kemarin kan.
Mama baru belanja juga.
Ya ampun, Mas.
Masa dari dulu ini aja.
Kuno banget sih.
Modern dikit dong, Mas.
Ini kan bagus buat saya.
Nggak? Bagus.
oh mas bagus banget
Jawab ya. Cocok. Oh, Mas, bagus banget.
Laporan sumbangan masjid yang sudah cair dari kecamatan, Pak.
Jumlahnya 150 juta, tolong minta ditandatangani, Pak.
Terus uangnya mana?
Ya udah, taruh aja di situ biar aku yang nyimpen.
Kok kamu belum pergi? Mau lapor apa lagi?
Ini Pak, kemarin kan saya diinterogasi sama Bu Camat.
Katanya ada beberapa dana fiktif yang masuk dalam laporan keuangan kita, Pak.
Seperti sumbangan untuk jatah raskin.
Yang bulan lalu.
Mestinya jatah untuk 30 KK, tetapi nyatanya cuma 20 KK, Pak, yang kebagian.
Kurang ajar kamu. Kamu menuduh aku korupsi, begitu?
Bukan begitu, Pak.
Tapi saya kan juga didesak sama warga.
Mereka meminta jatah mereka, Pak.
Baik, Pak. Permisi.
Kamu itu loh, uang, uang, uang. Setiap hari.
Padahal tadi pagi kan aku kan udah ngasih 1 juta.
Ah, Mas ini gimana sih?
Kan buat arisan, Mas. Aku ikut arisan mobil sama ibu-ibu PKK.
Lumayan kan kalau dapet. Kita punya mobil baru, Mas.
Kamu itu nggak lari dari uang.
Jangan. Udah, lebih juga nggak apa-apa kan sama.
Nanti ini buat besok lagi.
Tenang bapak-bapak, tenang ibu-ibu. Tuntutan kalian sedang dalam proses.
Ah, proses, proses. 2 bulan lalu jawabannya juga seperti itu. Kami tidak percaya lagi.

Kami sudah ngecek dana itu dari kecamatan. 3 bulan lalu sudah turun.
Nah.
Itu dia orang yang makan duit kita.
Tenang, tenang, bapak-bapak dan ibu-ibu tenang. Sabar, sabar sedikit.
Ah, sabar, sabar.
Sudah hilang kesabarannya, Pak. Sekarang juga Bapak harus tanggung jawab, Pak.
Pak Maman, saya sudah mendengar laporan dari warga tentang dana mereka yang belum cair.
Dan saya juga sudah memeriksa keuangan Pak Maman. Pak Maman sudah terbukti korupsi 250 juta rupiah.

Mas, Pak, jangan bawa suami saya, Pak. Udah, Pak, udah, Pak, udah.
karena itu bapak kami tahan harta berserta rumah akan kami sitar ayo tahan tahan
pak jangan pak jangan
udah udah udah udah
Polisi dan
Makasih ya.
Makasih ya, Bu.
Dapat berapa, Nak?
Ya, kok dikit sih duitnya? Nyanyi lagi, Gih.
Yang bagus nyanyinya.
Biar orang ngasihnya duitnya banyak, ya.
Cepetan ya. Yang banyak, hati-hati.
Man, perasaan gua lu selama 2 bulan di penjara gak ada yang nengokin lu.
Emang lu nggak punya keluarga apa?
Dulu aku punya, tapi sudah aku tinggal.
Tapi nggak tahu mereka ada di mana sekarang.
Emang ada yang besuk keluarga saya, Pak?
Maafin Bapak ya, Bu.
Dari dulu Ibu sudah memaafkan Bapak.
Masih bisa untuk memperbaiki kesalahan.
Dan ibu memaafkan Bapak.
Bapak tetap menjadi junjungan dan panutan ibu, Pak.